TNI Angkatan Darat menggelar latihan tempur antar kecabangan di Puslatpur, Baturaja, Sumatera Selatan.
Latihan ini merupakan latihan puncak TNI Angkatan Darat yang melibatkan lebih dari 1.900 prajurit.
Selain prajurit, latihan juga melibatkan belasan tank Leopard.
Lebih dari 40 ranpur M113, meriam, roket, hingga heli tempur.
Dalam latihan diskenariokan satu batalion tentara musuh dengan kekuatan tank dan artileri.
Memasuki wilayah Sumatera Selatan.
Pimpinan TNI Angkatan Darat pun memerintahkan Brigade 6 Infanteri Mekanis Divisi 2 Kostrad untuk menghalau musuh.
Pertempuran dimulai dengan tembakan artileri meriam dan roket.
Dilanjutkan dengan serbuan tank Leopard yang menghancurkan tank-tank musuh.
Lalu Ranpur M113 yang membawa pasukan infanteri memasuki pertempuran dan kemudian menghalau musuh.
Tidak ketinggalan, tembakan roket dan cannon dari helikopter tempur berhasil memukul mundur musuh.
Latihan antar cabang kali ini bertujuan menguji dan melatihkan doktrin infanteri mekanis.
Kita bagaimana melaksanakan operasi dalam tipologi seperti wilayah Indonesia.
Tentunya kita juga bisa membaca satuan mekanis akan kita gelar dalam kondisi seperti apa.
Jadi Angkatan Darat tidak hanya punya satu kemampuan, Angkatan Darat punya kemampuan, berbagai kemampuan.
Punya kemampuan perang kota, punya kemampuan rala sunte, punya perang hutan gunung.
Punya peran-peran di dalam medan-medan seperti ini.